Ini dia deretan rumah mewah yang tengah dibangun 60 kepala keluarga dari tiga dusun.
Di wilayah Desa Wadung, Kabupaten Tuban. Pagar, atap, hingga beranda rumah nan megah tampak tengah.
Dibangun untuk menjadi hunian baru para miliarder yang tergusur proyek kilang minyak Pertamina.
Rosneft di Tuban. Lokasi baru berada di Desa Wadung, Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban. Meski
Sebagian masih belum selesai dibangun, namun sudah ada yang menempati sejak bulan November lalu. Warga
Mengaku cukup berat meninggalkan kampung halaman karena rumah yang diwariskan keluarga turun-temurun.
Ini menyimpan banyak kenangan. Yang paling dalam sampai sekarang itu sebenarnya, Mas, saya itu sangat.
Berat meninggalkan rumah saya yang lama. Jadi saya di sini itu masih sendirian, Mas. Anak dan istri saya.
Itu masih belum siap untuk pindah ke sini. Pak, yang pindah. Murni mandiri semua, Mas.
Kurang lebih sekitar 63 KK, Pak. Di November, bulan November. Selama tinggal di sini nyaman enggak, Pak? Nyaman. Sebelum.
Sebelumnya diketahui, 151 rumah warga Desa Wadung dibebaskan Pertamina untuk proyek pembangunan.
Kilang minyak. Akibatnya tiga dusun dipastikan terhapus karena warganya direlokasi. Pertamina.
Telah menyiapkan tempat relokasi di lahan milik Perhutani, namun mayoritas warga memilih ganti.
Untung dan melakukan relokasi mandiri. Mereka menyebar ke sejumlah desa sekitar. Kehidupan warga.
Desa ini viral setelah video mereka membeli ratusan mobil bersamaan tersebar di media sosial.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.